Ya, di saat energi bangsa Indonesia tengah fokus menghadapi pandemi,
Sebagian pihak terus berupaya menggulirkan wacana Jokowi.
Tiga periode yang jelas sudah bertentangan dengan konstitusi.
Wacana itu pun kembali mendapat penolakan dan dinilai tidak lagi relevan.
Bagaimana sebenarnya konstitusi kita mengatur periodisasi masa jabatan presiden?
Mengapa wacana ini kerap kali muncul?
Mari kita akan coba diskusikan pada malam hari ini bersama dengan dua narasumber yang sudah bergabung.
Ada Mbak Bivitri Susanti, pakar hukum tata negara.
Dan juga ada Bang Ali Mokhtar Ngabalin, tenaga ahli utama dari kantor staf Presiden.
Mbak Bivitri selamat malam, Bang Ali selamat malam, apa kabar?
Yo, selamat malam.
Mbak Bibip dan Bang Ali, kita bicara soal wacana yang bisa kita sebut inkonstitusional ya.
Karena bertentangan dengan konstitusi kita soal menawarkan masa jabatan presiden menjadi 3 periode.
Ini sebetulnya wacana yang bukan yang baru.
Sudah pernah dihembuskan, kemudian redup lagi, tapi muncul lagi bahkan sudah menduetkan.
Pak Jokowi dengan Pak Prabowo begitu ya.
Kalau tadi kita lihat hasil survei SMRC yang mungkin tadi juga ada Mbak Bivitri di sana dalam diskusinya menyebut bahwa.
Dan mayoritas warga tidak setuju Jokowi maju kembali dalam Pilpres 2024.
Mbak Bivitri, ketika isu ini kembali muncul, ini apakah menurut Anda ada orang-orang yang pura-pura tidak tahu soal aturan konstitusi kita?
Tentang masa jabatan.
atau memang ada celah
Memang ada celah.
Yang masih bisa digunakan untuk bisa mengubah periode masa jabatan presiden?
Ya, makasih Mas Renhat.
Ini penting sekali karena celah sebenarnya tidak ada.
Satu-satunya celah adalah amandemen Undang-Undang Dasar.
Dan saya kira dalam situasi sekarang itu bukan langkah yang bijak ya.
Tadi Mas Reinhardt dalam pembukaan sudah mengatakan kita sibuk dengan pandemi, kondisi ekonomi menurun dan lain sebagainya.
Tiba-tiba kita harus bicara amandemen.
Saya kira bukan momentum yang tepat.
Jadi celah satu-satunya hanya amandemen.
Karena pasal 7 Undang-Undang Dasar kita.
Jelas itu di perubahan yang pertama tuh.
Mengatakan bahwa presiden dan wakil presiden itu hanya 5 tahun masa jabatannya.
Dan sudahnya hanya untuk satu kali saja dapat dipilih kembali.
Jadi Pak Jokowi sudah melampaui itu.
Dan kita sudah dengar.
Ternyata Pak Jokowi juga sebenarnya tidak berniat.
Kalau saya sih melihatnya bukannya tidak tahu ya, Mas.
Tapi memang ada dua dugaan saya.
Pertama, mau melakukan manuver politik ya.
Jadi entah siapa di belakangnya itu nanti urusan berbeda ya.
Tapi yang jelas buat saya bukan pura-pura tidak tahu.
Mas Kodari yang saya lihat kawan saya juga.
Waktu sekolah bareng-bareng di Inggris.
Jelas nggak mungkin dia nggak tahu pasal 7 Undang-Undang Dasar ini.
Tapi ada tujuan lain di balik itu.
Dan yang kedua dugaannya adalah tentu saja untuk menutupi apa negosiasi-negosiasi.
Yang tengah terjadi di belakang itu.
Saya kira semua sudah bicara soal 2024 ya.
Calonnya sudah banyak, sudah pertemuan-pertemuan juga diliput di media massa.
Tapi saya kritik nih orang yang mendirikan ini.
Karena Pak Jokowi sendiri sudah bilang tidak setuju.
Dan saya kira ini juga menyesatkan masyarakat.
Isu ini inkonstitusional kok gitu ya.
Saya khawatir masyarakat menjadi bertanya-tanya.
Persis.
Mas Reinhardt tadi tanyakan, emang konstitusi kita punya celah tidak sih?
Akibatnya akan ada perdebatan yang menurut saya kontraproduktif.
Dengan konstitusionalisme kita yang sebenarnya sedang harus fokus.
Soal-soal kesejahteraan, kesehatan masyarakat, dan lain sebagainya.
Jadi bukan pura-pura tidak tahu ya saya kira.
Tapi tujuan-tujuan politik di belakang itu.
Karena kan sebetulnya periode ini kan ya pasti sudah tahu.
Tapi kan betul sekali menjadi pertanyaan kenapa kemudian ini terus menerus digulirkan.
Apa pun kemudian motifnya.
Sehingga penting untuk kita kembali mengingat bagaimana kemudian konstitusi kita.
Apakah kemudian ada celah?
Tapi ada satu celah misalnya tadi Anda katakan adalah amandemen.
Dan ini tentu butuh kekuatan politik begitu atau manuver politik.
Apakah ini kemudian ya kalau kita membaca lebih jauh.
Ini tentu mungkin mendapat penolakan.
Tapi ketika celah itu ada satu ya tetap saja artinya.
Ada kemungkinan untuk bisa mengubah itu ya, Mbak Bivitri?
Ya, kemungkinan sih selalu ada.
Karena pasal 37 Undang-Undang Dasar kita juga membuka peluang itu.
Dan memang lazim ya, di mana pun di dunia ini pasti namanya konstitusi.
Bukan kitab suci, jadi bisa saja diubah.
Nah, pasal 37 Konstitusi mengatakan bahwa sepanjang suatu usul amandemen diusulkan.
Oleh 2/3 jumlah anggota MPR.
Jadi anggota DPR 505, anggota DPD 106, 2/3 dari total itu harus dulu.
Dan kalau sudah disetujui masuk ke agenda, mereka bisa mengadakan rapat.
Rapat itu sah kalau dihadiri oleh tiganya.
Kemudian bisa disetujui oleh 50 plus 1 dari total orang yang hadir dalam rapat.
Itu prosedurnya ya.
Tapi jadi begitu, kalau misalnya dikatakan ada kemungkinan amandemen, iya.
Dan saat ini sebenarnya MPR memang tengah melakukan upaya untuk melakukan amandemen.
Yang saya juga tidak setuju dengan kondisi yang sekarang begitu ya.
Ini memang amandemen tengah dilakukan.
Tapi itu pun sebenarnya fokusnya bukan pada masa jabatan.
Ya, PDIP dan lain sebagainya mendorong supaya ada haluan negara.
Ya, dan itu masih terus diperdebatkan.
Jadi bukan juga soal tiga periode, soal haluan negara yang harus diperdebatkan.
apa penjelasan anda mbak bivitri saya ke bang ali mohtar ngabalin

Presiden kan sudah tegas-tegas menolak ya, Bang Ali.
Untuk maju menjadi tiga periode gitu.
Tapi kalau kita diskusikan kembali ini kembali muncul lagi.
Bagaimana Anda melihatnya, Bang Ali Mukhtar Ngabalin?
Ya.
Sebetulnya kan sudah selesai ini.
Konsentrasi kita sekarang itu Presiden sedang konsentrasi terkait dengan penanganan pandemi COVID-19 dengan varian baru.
Itu artinya bahwa membutuhkan.
Terlibatkan banyak orang, kawan, teman, sahabat, rakyat.
Dan seluruh elemen dan komponen bangsa.
Mari kita konsentrasi itu ke sana.
Soal tiga periode ini sudah selesai.
Nggak usah lagi dibicarakan.
Siapa yang mau berteriak, siapa yang mau buat ono, tim ini segala macam.
Udah kelar itu.
Supaya konsentrasi kita harus fokus ya.
Presiden kan sudah bilang supaya apa dari pikiran, pendapat, dan sikap beliau itu jelas ya.
Jadi jangan ada yang bikin gaduh.
Jangan ada yang bikin gaduh ruang publik. Ya.
Mari konsentrasi bantu pemerintah.
Kemudian kita bersama sama memiliki satu kesempatan dan waktu.
Menghadapi pandemi dengan varian baru ini.
Urusan ini tidak bisa diselesaikan oleh pemerintah sendiri.
Akibat daripada banyaknya orang tidak mendengarkan himbauan, seruan.
Nasihat-nasihat pemerintah dan Bapak Presiden.
Jadilah seperti hari ini.
Karena itulah dalam hal.
Ini sudah selesai ya.
Tadi Mbak Fitri dengan lantang dan bagus, saya senang sekali.
Itu jelas.
Pertama itu kan sudah ada itu.
Pasal 7 jelas berikan tangan terang benderang ya, Reinhardt.
Sehingga telah anjing menggonggong, kafilah berlalu.
Kita tetap seperti apa yang dikemukakan oleh Bapak Presiden tentang konstitusi.
Karena presiden adalah pasti tunduk dan patuh pada ketentuan konstitusi yang ada.
Tidak boleh menghabiskan banyak waktu untuk membicarakan masalah ini.
Bang Ali bikin gaduhnya ini menurut Bang Ali kenapa?
Ketika masih ada orang orang yang menggulirkan wacana ini.
Ini kan bukan sekali dua kali ya.
Berkali-kali sejak, kalau saya tidak salah.
Kemudian sejak awal presiden menjabat di periode kedua misalnya.
Kemudian ada lagi entah ini kemudian apa pun motifnya ya.
Entah motif politik atau mungkin menutupi isu yang lain atau apa pun itu ya.
Tapi bikin gaduhnya menurut Anda bagaimana, Bang Ali?
Ya, kalau sekarang orang lagi serius menghadapi bagaimana varian baru dan COVID-19 yang luar biasa.
Di beberapa tempat.
Kemudian tiba-tiba ruang publik harus kita isi lagi dengan membicarakan tentang tiga periode.
Yang saya tahu persis bahwa ujung-ujungnya nanti yang kena presiden lagi.
Yang menjadi sebaran di mana-mana.
Tentang strategi politik yang lagi lagi nanti presiden yang menjadi tertuduh.
Sementara kurang apa penjelasan presiden terhadap apa yang beliau sampaikan.
Ketika ditanya oleh teman-teman wartawan.
Presiden tentang tiga periode dan lain-lain sebagainya.
Meskipun saya mengerti bahwa kawan-kawan yang sedang menggulirkan tiga periode ini.
Selalu menggunakan beberapa contoh.
Contoh dari negara-negara lain.
Seperti Amerika yang beberapa kali juga mereka pimpin negaranya dengan periode lama.
Kemudian di beberapa tempat lagi.
Tapi bagi Indonesia dan penjelasan Bapak Presiden itu kan sudah clear sesungguhnya.
Jadi kalau ini terus harus nanti diangkat kemudian menjadi perbincangan lagi.
Sesungguhnya waktu kita harus disediakan.
Untuk membicarakan tentang bagaimana cara kita saling mengingatkan terus menerus.
Mengingat ada protokol kesehatan dengan pandemi yang ada.
Itu yang saya sebut dengan jangan deh bikin gaduh di ruang publik.
Diskusi ini kemudian kita memang tujukan untuk agar publik tercerahkan ya.
Bahwa ini memang inkonstitusional.
Ini memang layak untuk dikritisi dan memang bertentangan begitu.
Sehingga kemudian ini bisa menjadi pertimbangan bagi orang orang yang terus menerus menggulirkan isu ini.
Bahayanya, Mbak Bivitri, apa bagi demokrasi kita?
Ketika isu ini terus dimunculkan atau bahkan ketika posisi presiden itu menjadi tiga periode.
Nanti kita bahas segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, saya lanjutkan diskusinya.
Tadi kita sudah banyak membahas soal wacana ini.
Mengapa kemudian inkonstitusional?
Sudah dipaparkan juga tadi oleh Mbak Bivitri.
Dan memang jelas jelas bertentangan dengan konstitusi kita.
Tapi Mbak Bivitri, dari hasil yang tadi dipaparkan dalam survei atau paparan SMRC misalnya ya.
Ada yang cukup menggelitik saya nih, Mbak Bivitri.
Ketika ditanya ya, publik ini ditanya dalam survei itu menolak tiga periode.
Atau tetap mempertahankan dua periode.
Angka cukup tinggi ini.
Masih sekitar 74%.
Tapi ketika disodorkan nama Pak Jokowi.
Ini ada penurunan, Mbak Bivitri.
Menjadi hanya 52,9%.
Artinya ada kecenderungan bahwa publik yang ditangkap dalam survei itu.
Mendukung Jokowi untuk tiga periode.
Apa yang Anda baca dari hasil survei itu, Mbak Bivitri?
Ya, jadi saya melihatnya secara prinsip.
Dan ini saya kira suatu pertanda yang baik ya.
Dari segi apa namanya pendidikan dan lain sebagainya.
Ada responden, paling tidak respondennya SMRC tadi.
Menangkap bahwa pembatasan kekuasaan itu perlu.
Nah, tapi ketika berbicara favoritisme.
Kita juga tahu bahwa Pak Jokowi memang dukungannya besar begitu ya.
Itu pertama ya.
Jadi mereka menunjukkan dukungan yang kuat terhadap Pak Jokowinya itu sendiri.
Dan ya jadi makanya mulai kurang konsisten di situ.
Tapi yang kedua juga saya kira.
Ada kecenderungan memang di.
Saya kira itu juga suatu hal yang agak natural ya.
Bahwa kita cenderung tidak mau keluar dari status quo.
Tidak mau keluar dari.
Situasi yang dianggap nyaman.
Karena kalau ganti orang.
Ada ketidakpastian sedikit banyak.
Belum tahu nanti 2024 apa gitu ya.
Saya kira itu yang menyebabkan ada sedikit penurunan.
Tapi overall kalau saya melihat.
Bahwa tidak ada dukungan untuk mengubah.
Masa jabatan presiden.
Itu saja sudah.
Ungkapan yang baik dari responden.
Dan saya kira ini yang perlu terus menerus kita besarkan.
Untuk pihak-pihak yang masih saja ingin menggunakan isu inkonstitusional ini.
Untuk barangkali kepentingan politik mereka masing-masing begitu ya.
Ini suatu tindakan yang tentu saja tidak melanggar hukum.
Tapi kalau istilahnya Pak Ngabalin.
Tadi membuat gaduh begitu.
Tapi paling tidak ini membuat apa ya?
Kita jadi kurang fokus pada hal-hal yang mestinya.
Kita pecahkan pada saat ini.
Dan yang saya khawatirkan juga nanti demokrasi kita.
Jadi orang-orang, maksudnya masyarakat, publik secara luas.
Mulai berpikirnya lebih banyak kepada orang.
Ketimbang pada sistem.
Ya, jadi dengan ada isu seperti ini kan jadi ada pemikiran-pemikiran.
Oh, apakah kita perlu dukung nih?
Juga ya Pak Jokowi lanjut saja ya.
Dan karena Pak Jokowi populer, jadinya mungkin.
Ada.
Dan ini yang tidak kita inginkan.
Karena menurut saya pasal 7 Undang-Undang Dasar kita itu sudah tepat.
Untuk mengatur pembatasan kekuasaan.
Nah, Mbak Bivitri, siapa pun kemudian presiden ya.
Tidak hanya katakanlah Pak Jokowi ya.
Ketika isu isu tiga periode digulirkan, dimunculkan.
Meskipun mungkin hanya sekedar gimmick atau gorengan politik saja.
Tapi kan pasti sedikit banyak ada impact ya terhadap masyarakat.
Lebih lanjut bahayanya bagi demokrasi kita, Mbak Bivitri.
Ketika sebagian orang secara pribadi atau mungkin berkelompok.
Mengatasnamakan kelompok itu terus menerus menggulirkan isu ini.
Kita punya pengalaman dipimpin oleh presiden dan jabatan.
Cukup lama begitu di sebelum reformasi.
Iya, dulu Presiden Soeharto itu 7 kali ya. 7.
Kali 5 tahun.
Buruknya adalah dua hal sih. Yang pertama, kita
Tahu ungkapan dari Lord Acton yang terkenal tapi sangat betul.
Jadi kalau sudah terlalu lama.
Ada kecenderungan orang pemimpin itu memang tidak ingin turun.
Karena sangat nyaman dan jaringannya juga sudah terpelihara begitu besar.
saya kira tidak ada masalah
Hanya Presiden Soeharto, tapi Presiden Soekarno pun sempat bahkan mendeklarasikan presiden seumur hidup ya waktu itu.
Nah, tapi yang kedua juga saya kira Indonesia butuh regenerasi aktor politik.
Kita ingin sebenarnya tokoh tokoh baru.
Di Indonesia saya kira tidak kurang loh orang-orang pemimpin, calon pemimpin yang hebat.
Nah, cuma kalau diskusinya balik lagi ke orang-orang yang sama.
Apalagi ini Pak Jokowi kan juga dipasangkannya oleh kelompoknya Mas.
Dan kawan-kawan dengan Pak Prabowo begitu ya.
Jadinya kita seakan-akan tidak mau keluar dari percakapan yang ada sejak 10 tahun belakangan ini.
Dan jadinya sayang, kita perlu darah-darah segar baru begitu ya.
Supaya dinamika politik kita ada lebih seru gitu.
Dan mudah-mudahan lebih baik, ada inovasi baru dan lain sebagainya.
Demokrasi juga membutuhkan pergantian pemimpin.
Itulah demokrasi yang sehat.
Mbak Bivitri, bagaimana menurut Anda melawan logika?
Logika bahwa dengan menyandingkan Jokowi dan Pak Prabowo ini justru menghilangkan polarisasi ya.
Logika ini kan kemudian yang digunakan untuk melawan logika konstitusi.
Begitu bahwa ini sudah diatur kok sebenarnya, kenapa harus diotak atik lagi begitu?
Iya, itulah tadi untung Mas Reinhardt bertanya ini.
Karena tadi saya begitu mendengar cuplikan berita, saya juga langsung berpikir mendasar sekali.
Apakah cara untuk mengurai itu kita ya?
Ada ya cebong kampret dan seterusnya begitu ya.
Apakah dengan cara melanggar konstitusi?
Banyak cara lain dan sesungguhnya sudah terjadi sekarang, Pak Prabowo sekarang di kabinet kok begitu ya.
Berpelukannya sudah sering terjadi. Jadi.
Saya kira apa namanya sesuatu yang sifatnya di permukaan seperti itu.
Tidak perlu kemudian mengobrak abrik tatanan yang sifatnya mendasar.
Jadi ibaratnya kita mau mengusir tikus.
Tidak perlu membakar lumbung padinya kan.
Kita urai aja masalahnya.
Ada masalah dan sudah selesai begitu ya.
Momen berpelukannya sudah banyak begitu.
Termasuk di kalangan yang awam begitu.
Banyak upaya lain yang bisa diupayakan.
Banyak dialog ya, dan kemudian saya kira juga dengan perbaikan-perbaikan transparansi, demokratisasi dan lain sebagainya.
Dan pendidikan literasi, tingkat literasi publik kita tingkatkan.
Mengenai bersosial media, kemudian tentang harmoni hidup bersama, Pancasila.
Itu justru jalan keluar yang lebih konkret.
Ketimbang yang levelnya di konstitusi yang mengaturnya jabatan presiden.
Itu ketersambungannya terlalu jauh.
Bahkan tidak nyambung sebenarnya.
Jadi itu saya kira argumen yang ya sangat mengada-ada ya.
Baik, Bang Abalin mungkin punya pendapat, Bang.
Soal logika bahwa menyatukan Jokowi Prabowo menghilangkan polarisasi pasca Pilpres?
Ya, sebetulnya kalau Reinhard dan CNN setuju, sebetulnya forum ini adalah menjadi forum yang tepat.
Bagi teman teman yang melakukan survei ini.
Kemudian bersama-sama dengan bapak-bapak yang dari.
Anggota yang terhormat Majelis Permusyawaratan Rakyat Republik Indonesia.
Bersama Mbak Fitri sebetulnya.
Ya itu udah cocok.
Kalau kami dari Istana Negara, dari Kepresidenan, atau dari kantor staf presiden.
Saya kira satu republik juga sudah tahu.
Bagaimana sikap dan pandangan Bapak Presiden terhadap wacana tiga periode.
Sehingga ini tidak lagi menjadi bagian yang harus.
Ikut dalam diskusi ini sebetulnya, Bung Reinhardt ya.
Tetapi saya sungguh sayangkan juga kenapa bapak bapak yang terhormat.
Dan Ibu yang terhormat dari Majelis Permusyawaratan Rakyat.
Atau teman-teman yang melakukan survei.
Kemudian tidak ikut bincang. Kenapa itu penting?
Karena penting untuk harus dijelaskan kepada publik tanah air.
Apa apa yang sudah diatur dalam ketentuan undang undang itu.
Mari kita membiasakan diri untuk tidak mengutak atik.
Supaya kita juga punya tanggung jawab yang sama dalam.
Dan pembelajaran pada masyarakat di tanah air. Meski
Meskipun kita tahu bahwa dalam berdemokrasi di tanah air ini kan juga adalah tiap warga.
Warga berpikir, bertindak, kemudian membicarakan itu dengan DPR, MPR.
Saya kira hak siapa saja.
Tapi kan kita punya tanggung jawab untuk memberikan pembelajaran kepada publik.
Dan yang paling terpenting adalah.
Saya tidak salah.
Sekitar 3 sampai 5 kali berulang-ulang Bapak Presiden telah mengeluarkan statement.
Terkait dengan masalah periodisasi ini.
Bahwa kalau terjadi ada polarisasi dalam hal pemilihan umum akan datang.
Saya kira kita punya pengalaman yang sangat.
Sangat matang.
Kuat untuk harus bisa diatur regulasinya dengan baik.
Agar akan datang itu orang memilih presiden, calon wakil presiden atau calon presiden itu.
Bukan lagi terkait dengan masalah isu isu yang bisa memecah belah bangsa dan negara kita.
Sadar bahwa kita punya suku yang.
Etnis, berbanyak latar belakang agama.
Katolik, Protestan, Hindu, Buddha, Konghucu, aliran kepercayaan dan Islam.
Tidak boleh lagi orang memunculkan berbagai macam.

saya kira itu komentar saya

Baik, jadi sekali lagi bahwa memang sudah diulang-ulang berkali-kali oleh Presiden untuk menolak wacana.
baik jadi sekali lagi bahwa memang sudah diulang ulang berkali kali oleh presiden untuk menolak wacana ini
Ini yang perlu kita luruskan kepada masyarakat bahwa wacana ini jelas-jelas bertentangan dengan konstitusi dan tidak relevan kemudian jika terus-menerus digunakan menjadi isu politik ya, Bang Abalin.
Jadi gini, dua hal ya.
Hal yang pertama, ini alam demokrasi.
Kita ladeni saja dengan teduh, dengan tenang, ini alam demokrasi.
Dan yang kedua, ya sampai nanti ada terjadi.
Alasan ini mungkin pilihan kata yang tepat bukan melanggar, tidak inkonstitusional, bukan.
Tetapi mungkin harus memang saya setuju dengan Anda Reinhardt bahwa membincangkan ini dari awal.
Mbak Fitri juga saya setuju itu.
Supaya berulang-ulang kita ingatkan rakyat karena memang yang menjadi sangat penting itu adalah leading sektornya adalah Majelis Permusyawaratan Rakyat Indonesia.
Orang belajar berdemokrasi, orang juga bisa mendapatkan pencerahan, rakyat juga bisa mendengarkan informasi yang benar sesuai dengan ketentuan undang-undang yang ada.
Karena saya terus terang ingin menyampaikan bahwa saya sungguh-sungguh akan menjaga ruang publik dan saya tidak mau nanti ujung-ujungnya presiden lagi yang dituduh dan kena getah.
Itu pasti saya melakukan perlawanan dengan siapa pun.
Karena berkali-kali presiden sudah bilang.
Presiden berkali-kali sudah mengatakan.
Supaya saya tidak mau nanti presiden yang menjadi tertuduh lagi.
Itu saya keberatan.
Mudah-mudahan pesan yang kemudian kita ulas malam hari ini bisa sampai kepada masyarakat untuk mencerahkan kembali, menyampaikan kembali bagaimana kemudian konstitusi kita mengatur soal wacana periodisasi masa jabatan presiden.
Terima kasih banyak Mbak Bivitri, Bang Ali Mohtar Ngabali.
Terima kasih banyak untuk diskusi yang menarik.
Malam hari ini.